Sepasang orang utan yang terdiri dari induk dan bayi berumur 1 bulan disiksa dengan sadis.
Di sekujur tubuh kedua orang utan terdapat 74 luka tembakan senapan angin.
Mulai dari kaki hingga bagian mata.
Selain luka tembak, orangutan juga terluka sabetan benda tajam.
Induk dan bayi orang utan dievakuasi dari salah satu kebun warga di Desa Bunga Tanjung,
Kecamatan Sultan Daulat, Kota Subulussalam pada Minggu 10 Maret lalu.
Evakuasi dilakukan tim Balai Konservasi Sumber Daya Alam Aceh bersama LSM WCS IP dan OIC.
Sepasang orang utan yang merupakan induk berusia 30 tahun dan bayi 1 bulan.
Disiksa dengan 74 luka tembak peluru senapan angin di sekujur badannya, dari kaki hingga mata.
Selain luka tembak, orang utan malang ini juga penuh luka sabetan benda tajam.
Yang diduga merupakan dodos atau alat pemetik sawit.
Namun saat dievakuasi, bayi orangutan mati dalam perjalanan menuju lokasi perawatan.
Karena mengalami gangguan nutrisi.
Dari 74 peluru senapan angin yang bersarang di sekujur badan induk orang utan.
Hanya 6 peluru yang berhasil diangkat.
Menurut hasil pemeriksaan sementara, penyiksaan terhadap kedua orang utan.
Diduga telah berlangsung selama 3 bulan.
Hal itu diketahui tim BKSDA dari sejumlah luka yang telah membusuk.
Kondisi orangutan ketika dalam perawatan di pusat rehabilitasi orangutan.
Batu Mbelin Sibolangit, Sumatera Utara.
Nampak bahwa mata kanan dari orangutan tersebut sudah buta.
Permanen, buta permanen, diperkirakan sudah karena 2-3 bulan yang lalu terkena senapan angin.
Kemudian mata yang kiri dari pemeriksaan ditemukan 3 butir peluru senapan angin.
Yang menyebabkan pendarahan di pupil dan korneanya.
Saat ini induk orangutan sedang menjalani perawatan intensif.
Di pusat karantina di Sibolangit, Sumatera Utara.
Sementara bayi orangutan juga dikubur di sana.
Sementara itu, upaya pengungkapan kasus ini masih terus berlangsung.
Kronologis kejadiannya bahwa orangutan ini mungkin sudah terbiasa masuk dalam kebun masyarakat.
Yang sehingga dianggap sebagai musuh masyarakat ataupun menjadi hama pengganggu di tanamannya.
Sehingga mereka berusaha untuk melakukan pengusiran pertama.
Habitat orangutan terus terancam di Indonesia.
dari ancaman kejahatan perdagangan satwa liar hingga kejahatan penyelamat
Hingga pembunuhan dan penyiksaan.
Mengutip laman Mongabay, Indonesia memiliki 3 spesies orangutan.
Yakni orangutan Sumatera, orangutan Tapanuli, dan orangutan Kalimantan.
Dengan jumlah 14.630 individu di Sumatera dan 57.350 individu di Kalimantan.
Sedang di Tapanuli, jumlah orangutan Tapanuli diperkirakan tak lebih dari 800 individu. Ibnu Hajar,